Setelah 19 hari ditahan pemerintah Malaysia, 10 nelayan tradisional asal Desa Palu, Sebaji,
Kecamatan Pantai Labu, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara tiba di dermaga Bandar Deli, Medan.
Pada Kamis siang. Mereka pulang mengendarai dua kapal ikan yang jadi armada mereka mencari.
Nafkah. Para nelayan dijemput kapal pengawas perikanan Hiu 01 dari perbatasan.
Perairan Indonesia Malaysia di Selat Malaka kemudian dibawa menuju perairan Pelabuhan Belawan.
Setibanya di tanah air, para nelayan disambut pengurus Himpunan Nelayan Seluruh Indonesia.
Daerah Sumatera Utara bersama HNSI Deli Serdang dan Medan. Para nelayan tradisional mengaku terpaksa
Masuk perairan Malaysia saat cuaca buruk melanda perairan Selat Malaka. Setelah 3 hari memancing.
Ikan angin kencang memaksa nelayan mengarahkan dua kapal ikan ke perairan Malaysia. 3 Oktober lalu,
Mereka ditangkap Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia atau APMM, kemudian dibawa ke Pulau Pinang.
Ikan hasil memancing sebanyak 600 kg pun disita petugas. Di sana sama berangkat sekitar 20 hari.
Lah, Pak. Dan kami ke sana karena terkena angin kencang, Pak. Kena angin ribut, hanyut-hanyut ke sana. Terus.
Patroli langsung tangkap. Ya, ini pertama kali, Pak, dan sangat trauma saya, Pak. Mendapat laporan adanya nelayan yang ditangkap.
Pemerintah Malaysia HNSI Daerah Sumatera Utara meminta bantuan ke pemangku kepentingan penanganan nelayan.
Lewat lobi pemerintah Indonesia ke Malaysia, ke-10 nelayan tradisional pun dipulangkan ke tanah air.
Tanpa proses peradilan di Malaysia karena terbukti tidak dengan sengaja memasuki perairan Malaysia.
Untuk mencuri ikan. Kebetulan dari Lurah Kepala Desa Paluh Sibaji menyampaikan data lengkap sehingga.
Ini kita sampaikan ke seluruh instansi yang ada yang terkait dengan perikanan, antara lain KKP, Bakamla.
Angkatan Laut, dan Polair.
Nah, alhamdulillah rupanya rezeki teman-teman nelayan ini bisa kembali.
Tidak dilakukan proses hukum di Malaysia.
Hingga saat ini HNSI Sumatera Utara mencatat masih ada 20-an nelayan.
Asal Langkat dan Deli Serdang yang masih ditahan di Malaysia.
Mereka berharap pemangku kepentingan membantu kepulangan ke tanah air.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.